Bagi Anda yang belum memiliki tujuan untuk menikmati libur akhir tahun,
Rumah Hobbit di kawasan wisata Dokar Dreamland Tulungagung bisa menjadi pilihan Anda.
Sesuai dengan namanya, tempat wisata ini didesain semirip mungkin layaknya rumah Hobbit di film Lord of the Rings.
Rumah Hobbit di dalam film Hobbit memang menginspirasi sejumlah wahana wisata untuk membuat tiruannya.
Seperti yang ada di kawasan wisata Dokar Dreamland, Desa Karanganom, Kabupaten Tulungagung ini salah satunya.
Begitu memasuki kawasan wisata ini, pengunjung akan disambut pemandangan indah taman bunga, air terjun,
Dan yang paling menarik adalah
Pembuatan rumah mini atau rumah hobbit di sebuah tebing bertingkat.
Dengan latar rumah ukuran mini sesuai ciri khas kaum Hobbit yang ada dalam karya fiksi Tolkien.
Pengunjung bisa sepuasnya bersuah foto bersama.
Meski jumlahnya ada 4 buah rumah, agar terasa seperti di desa Hobbit sesungguhnya.
Pengelola menambahkan aneka pernak-pernik di luar rumah mirip di film The Hobbit.
Ide ini bermula dari kecintaan pengelola akan karya fiksi Tolkien.
Di mana membawa pesan moral tokoh Hobbit.
Seorang manusia kerdil yang suka menolong dan cinta kedamaian.
Karena tokoh Hobbit mempunyai karakter ataupun sifat-sifat yang baik sekali.
Jadi dia mencintai ketenangan, mencintai kedamaian, suka menolong.
Jadi kita berharap pengunjung dapat mendapatkan inspirasi dari tokoh Hobbit ini sendiri.
Alhasil, sejak dibuka 5 hari lalu,
Wisata keluarga satu ini pun langsung dibanjiri pengunjung yang hendak memanfaatkan libur panjang kali ini.
Cukup dengan tiket masuk Rp10.000.
Dan Rp5.000 untuk anak-anak.
Mereka bisa bersuah foto sepuasnya dengan latar unik deretan rumah Hobbit.
Kenapa tertarik ke sini?
Ya, soalnya lihat di Instagram tuh kayaknya menarik banget.
Dan emang udah datang ke sini, tempatnya emang menarik.
Di kawasan ini, selain pengunjung bisa menikmati rumah Hobbit dan taman bunganya,
Pengelola juga menyediakan aneka permainan bagi anak-anak.
Fadli Rahmawan, Tulungagung.